Wakil Ketua MPR Usman Sabtaodang Selasa dini hari terpilih secara aklamasi sebagai Ketua Dewan Perwakilan Daerah atau DPD.
Osman yang juga menjabat sebagai Ketua Umum Partai Hanura akan didampingi Nono Sampono dan Darmayanti Lubis sebagai Wakil Ketua 1 dan Wakil Ketua 2.
Usman Sabtaodang terpilih sebagai Ketua DPD Republik Indonesia untuk periode 2017 hingga September 2019.
Usman terpilih setelah pimpinan sidang sementara AM Fatwa dan Riri mempersilahkan masing-masing wilayah, yaitu Barat, Timur, dan Tengah untuk mengajukan calon.
Usman menggantikan Irman Gusman yang terjerat kasus suap impor gula.
Pasca terpilih, Usman berjanji membawa DPD sesuai hati nurani dari daerah.
Kita masih mempunyai harapan di masa mendatang.
Bagaimana membangun sistem yang
Bekerja sama dengan pemerintah, baik pusat maupun daerah.
Harapan saya adalah semua pihak dapat memahami apa arti senator yang ditugaskan di pusat ini.
Adalah untuk menjaga dan memperjuangkan kepentingan-kepentingan daerah.
Dan kita semuanya berasal dari daerah.
Kembalilah membangun daerah.
Sebelum Usman Sabta terpilih, sempat terjadi kericuhan di sidang paripurna DPD.
Perbedaan pendapat dalam menafsir putusan Mahkamah Agung berujung pada aksi kekerasan fisik antar anggota dewan.
Rapat Paripurna Dewan.
Perwakilan Daerah diwarnai kericuhan.
Bahkan hal ini terjadi sebelum sidang resmi dibuka.
Sebagian peserta menilai kedua pimpinan Gusti Kanjeng Ratu Hemas dan Faruk Muhammad.
Sudah habis masa jabatannya, yakni hanya 2,5 tahun.
Seperti yang disepakati tata tertib DPD sebelumnya.
Namun hasil putusan MA kembali menetapkan masa jabatan pimpinan DPD kembali menjadi 5 tahun.
Hanya persoalan bagaimana adanya putusan Mahkamah Agung.
Jadi saya kira memang.
Itu yang jadi titik persoalan.
Jadi kalau tadi ribut, mereka minta memang supaya putusan Mahkamah Agung tidak dibacakan lebih dulu.
Jadi ini yang jadi titik persoalan.
Sedangkan agenda Panmus yang sudah disepakati kemarin adalah keputusan Mahkamah Agung untuk dibacakan.
Meski sudah ada putusan baru MA, masih ada anggota DPD yang menolak.
Jadi kami protes sebenarnya karena aturan.
Yang dibuat oleh pimpinan sendiri, yang kita buat sendiri, diabaikan, tidak dipatuhi oleh pimpinan.
Seharusnya pimpinan mematuhi aturan, mematuhi kesepakatan, mematuhi tatib yang sudah kita buat sendiri. Misal.
Pada putusan Mahkamah Agung juga terdapat beberapa kesalahan redaksional.
Di antaranya penyebutan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah yang seharusnya disebut Dewan Perwakilan Daerah.
Selain itu, objek putusan yang menyebutkan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2016 dan 2017.
Padahal seharusnya menyebut Tata Tertib Nomor 1 Tahun 2016 dan 2017.
Panitera Mahkamah Agung telah mengakui salah ketik dan akan memperbaiki kesalahan yang mengakibatkan munculnya beda penafsiran.
Namun kericuhan berbuntut panjang.
Anggota DPD Muhammad Afnan Hadikusumo melaporkan dua anggota DPD lainnya yang berinisial BR dan DJH.
Usai dirinya menjadi korban pemukulan saat sidang DPD digelar.
Muhammad Afnan mendatangi Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya untuk memberikan bukti visum adanya luka memar di bagian kepala.
Acara kan belum dimulai.
Saya ingin mengingatkan dia acara itu dimulai dulu, setelah itu baru dia menyampaikan nggak apa-apa.
Artinya itu jadi resmi.
Tiba-tiba itu teman-temannya itu maju, saya ditarik gitu, kemudian Dibanting. Dibanting.
Kalau yang anu satu ya.
Tapi melihat di video dua.
Keduanya dilaporkan dengan pasal 170 tentang pengeroyokan dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun 6 bulan penjara.
Lady Malino, CNN Indonesia.
Koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di Gedung Parlemen Senayan, Jakarta.
Rifana, Osman Sabta sudah terpilih jadi ketua DPD.
Apakah friksi pro kontra ini masih ada di sana?
Selamat siang Daniar, pasca pemilihan yang digelar dini hari tadi dan menghasilkan 3 orang pimpinan DPD baru.
Yakni Osman Sabtaodang sebagai Ketua DPD baru, kemudian Wakil Ketua 1 Nono Sampono dan Wakil Ketua 2 yakni Darmayanti Lubis.
Ternyata masih terjadi pro dan kontra di internal DPD tadi sekitar 1 jam yang lalu.
Ada jumpa pers yang digelar oleh Wakil Ketua DPD yang masih aktif sampai saat ini, yakni GKR Hemas, beserta dengan 5 anggota DPD lainnya.
Dan 5 anggota DPD lain ini adalah yang mengajukan judicial review atas tata tertib Undang-Undang Nomor 1 tahun 2016 dan tahun 2017 ke Mahkamah Agung.
Dan judicial review tersebut yang disetujui ataupun dikabulkan dari Mahkamah Agung.
Dan tadi mereka menggelar jumpa pers dengan membacakan surat terbuka dan mengatakan bahwa pemilihan.
Yang digelar dini hari tadi dan menghasilkan tiga orang pimpinan DPD tersebut adalah tindakan inkonstitusional dan melanggar hukum.
Karena seharusnya anggota DPD ini masih menuruti putusan dari Mahkamah Agung.
Mengingat dari Sekretariat Mahkamah Agung sudah mengkoreksi ada kesalahan redaksional yang dilakukan oleh Mahkamah Agung atas putusan yang sudah dikeluarkan.
Dan hal tersebut yang menjadi dasar bagi mereka masih meyakini dan mereka masih optimis bahwa Mahkamah Agung ini tidak akan melantik.
Ataupun mengesahkan tiga pimpinan DPD yang terpilih.
Pilih tadi malam.
Sampai saat ini kami masih menunggu juga konfirmasi dari Ketua DPD baru terpilih Osman Sabtaodang.
Apakah nanti akan hadir pada acara pelantikan siang nanti pada pukul 2 siang?
Dan informasi yang kami dapatkan juga Sekretariat Jenderal DPR RI dan juga DPD tadi mengeluarkan maklumat ataupun edaran.
Kepada seluruh karyawan di PNS DPD dan juga MPR DPR agar tidak turut campur dalam kisru di internal DPD.
Karena sudah ada putusan dari Mahkamah Agung dan nanti.
Kita akan lihat bagaimana sebetulnya dinamika di dalam internal DPD.
Karena sampai sejauh ini informasi yang kami dapatkan, Ketua MA Hatta Ali sedang melakukan ibadah umroh.
Dan apakah bisa diwakilkan dengan wakil ketua MA lainnya?
Sebetulnya memang masih bisa diwakilkan.
Namun akan seperti apa legalitasnya atau tindakan hukumnya?
Karena memang MA sudah mengeluarkan putusan hukum dan nanti kita akan lihat bersama, Daniar.
Oke, Rifana, jadi bisa kita simpulkan untuk sementara legalitasnya pun ya.
Bukan cuma masalah.
Kepemilihan Osman Sabta dan juga rekan-rekan wakil ketua yang lain.
Tapi juga soal misalkan kemarin ya peraturan MA yang membatalkan DPD.
Peraturan DP nomor 1 tahun 2016 ini kan juga bertentangan dengan UMD
Ini seperti apa memang yang dibahas?
Karena kan ini juga menyangkut dengan rakyat Indonesia juga yang memiliki wakil di DPD.
Ya, betul sekali Daniar, bahwa memang yang dijadikan celah oleh kubu dari Osman Sabtaodang.
Kemudian Nono Sampono dan juga.
Darmayanti Lubis merupakan hasil.
Tadi. Dan terkait dengan adanya Undang-Undang MD3, kami tadi masih meminta.
Minta konfirmasi dari Badan Legislasi, apakah ada kaitannya antara Undang-Undang MD

Karena tadi kami mencoba untuk menghubungi jurubicara dari Mahkamah Agung.
Sampai saat ini belum bisa memberikan konfirmasi apakah akan ada perwakilan dari Mahkamah Agung yang hadir di sini.
Tapi ini yang menarik Daniar, tadi kami sempat mewawancarai Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Untuk menanggapi terkait dengan proses pemilihan di internal DPD yang berlangsung ricu.
Tadi Zulkifli Hasan menyayangkan adanya kericuhan yang terjadi pada proses pemilihan.
Dan meminta DPD agar segera menyelesaikan kisru di internalnya.
Karena tidak baik sebetulnya citra DPD nanti di masyarakat akan seperti apa.
Dan tadi Zulkifli Hasan berjanji akan segera menggelar rapat pimpinan dengan wakil ketua MPR lainnya.
Karena mengingat posisi Osman Sabtaodang ini sebagai ketua DPD terpilih.
Ia juga merupakan wakil ketua MPR aktif dari unsur DPD.
Dan sebetulnya tidak ada yang salah dari peraturan undang-undang.
Dan tidak ada yang mengatur sebetulnya apakah wakil ketua MPR ini bisa menjabat juga sebagai ketua DPD.
Namun nanti akan dibahas dan dikaji.
Ulang di rapat pimpinan seperti apa hasilnya.
Nanti Zulkifli Hasan akan menyampaikan lagi kepada kami rekan-rekan wartawan Daniar di DPR.
Baik, Rifana, jadi kami nantikan juga ya beberapa agenda yang akan membahas isu-isu tertentu di DPD dan juga MPR.
Terima kasih Rifana Pratiwi melaporkan langsung dari Senayan, Jakarta.
Mantan pimpinan DPD RI, Laode Ida, menyatakan permasalahan kepemimpinan di DPD RI saat ini.
Diperparah dengan amar putusan MA mengenai masa jabatan pimpinan DPD. Menurut Laode,
Peristiwa ini menunjukkan MA sebagai lembaga tinggi negara tidak profesional.
Berikut penuturan Laode Ida dalam program CNN Indonesia Prime News Senin malam.
Amar putusan MA poinnya itu sangat memalukan, keliru.
Yang dia minta untuk membatalkan itu, yang diminta untuk membatalkan bukan DPD.
Tapi Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Kan sudah disebutkan salah ketik itu, Bung Laude.
Nggak bisa, kami baca, saya dapat aslinya.
Yang kemudian kedua, yang obyeknya itu adalah bukan peraturan DPD.
Tapi Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2007.
Itu nggak bisa dikatakan salah ketik karena masuk dalam lembaran negara. Kita.
Waktu itu saya lihat di internet seperti itu.
Kemudian apa salah diperbaiki lagi? Nggak ada diperbaiki.
Yang diserahkan kepada pengacaranya.
Pengacaranya pimpinan DPD itu aslinya dari MA. Itulah yang dikatakan asli secara administrasi.
Salah. Nggak bisa dikatakan salah ketik.
Makanya saya katakan ini MA itu tidak profesional.
Dan perlu dicatat bahwa yang dikatakan dokumennya itu copy paste dari usulan para pengacara penggugat itu.
Mencoba untuk mengambil argumen mereka ya.
Yang dipermasalahkan adalah soal DPD.
Tentu saja jauh dari soal DPRD begitu, Pak Laude.
Kemudian disebutkan juga pihak ma kalau tidak salah mengatakan.
Sudah melakukan perbaikan dengan istilah repoint.
Artinya di situ itu tidak mempengaruhi substansi.
Pak Laudi, bagaimana Anda melihat ini?
Ini lembaga negara kan?
Tidak bisa main-main dengan putusan.
Itu yang pertama kan.
Nah, putusan itu mengikat.
Pulsa itu bermana.
Putusan itu sebagai alas hukum ketika kita bergerak.
Nah, tidak ada alas hukumnya di situ.
Kalau hanya mengatakan bahwa subjeknya seperti itu.
Kita lihat aja proses administrasinya yang lain.
Semua lemah kan sebetulnya.
Jadi menurut saya MA ini juga main-main.
Itu perlu diperiksa hakimnya menurut saya.
Saya sama sekali merasa dipermalukan sebagai orang yang pernah memimpin DPD.
Memutuskan hal yang substansi untuk kelembagaan DPD.
Ternyata sangat tidak cermat dan sangat tidak profesional.
Dan perlu dicurigai.